Pengurus Besar Nahdlatul Ulama mengucapkan selamat kepada
Ya, katakanlah memenangkan kompetisi.
Selamat kepada Pak Prabowo Subianto dan Pak Gibran Rakabuming.
Atas ditetapkannya sebagai pemenang Pilpres.
Selamat kepada partai-partai yang telah memperoleh kepercayaan.
Menempati kursi-kursi di DPR.
Selamat kepada para anggota DPD yang terpilih juga.
Mendapat kepercayaan dari rakyat.
Hal-hal yang menyangkut.
Masalah-masalah sengketa terkait dengan pemilu ini.
Pecahkan, kita cari jalan keluarnya dengan tenang.
Supaya kita bisa menyelesaikan pemilu ini.
Sekaligus kita bisa menangani.
Masalah-masalah masyarakat yang tadi saya sebut.
Sekarang ini sedang terdampak bencana yang cukup serius.
Supaya masalah apa pun diselesaikan dengan.
Sebagaimana pernah kami sampaikan beberapa waktu yang lalu.
Masalah-masalah hukum tidak bisa diselesaikan melalui jalur hukum.
Dan masalah-masalah politik.
Bisa diselesaikan melalui prosedur politik kelembagaan.
Jangan sampai ada yang berpikiran untuk membuat manuver.
Yang dapat memicu instabilitas di tengah masyarakat.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.